Pengemudi taksi online yang tergabung dalam Aliansi Driver Online Indonesia atau Aliando Rabu siang melakukan long march dari Patung Kuda Jalan Merdeka Selatan menuju ke Istana Negara Jakarta Pusat.
Mereka menuntut bertemu Presiden Joko Widodo untuk menolak Permen Hub nomor 108 tahun 2017.
Aksi ini menolak Permenhub nomor 108 tahun 2017 yang mengatur tentang penyelenggara angkutan orang dengan kendaraan bermotor umum tidak dalam trayek.
Selain itu, para pengemudi taksi online ini juga menuntut pembuatan uji KIR dan menolak pembuatan SIM A umum.
Para pengemudi sudah pernah melakukan aksi serupa karena tidak ada kesepakatan mereka melakukan aksi kembali.
Menurut rencana mereka akan menuju ke istana dan bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Permenhub 108 tanpa terkecuali. Membatalkan peraturan kementerian yang menyengsarakan kita ini. Jadi kita tidak mau digiring masuk ke substansinya 108. Kalau menteri tidak mau tunduk apa yang diminta oleh Kita menolak apa yang ada di
Menurut kami, kami tidak bisa dibawa ke ranah umum, kami adalah individu gitu.
Dan kami langsung bergabung dengan koresponden Femi Afriyadi di depan Istana Merdeka Jakarta saat ini.
Femi, bagaimana jalannya aksi yang dilakukan oleh para pengemudi online ini dan poin-poin apa yang kemudian mereka tuntut terhadap pemerintah?
Ya, selamat siang Reinhardt. Seperti yang Anda lihat mungkin saat ini yang terjadi.
Di belakang saya aksi penyampaian aspirasi dan juga orasi oleh sejumlah pihak yang tergabung dalam Aliando.
Ini juga masih terus berlangsung dan bisa dikatakan bahwa sejak tadi aksi dimulai sekitar 1 jam yang lalu memang sempat ricuh begitu.
Karena para pengemudi taksi online ini memaksa Jalan Medan Merdeka Barat ini untuk ditutup begitu, untuk diblokir.
Tapi kemudian ini bisa diantisipasi oleh petugas kepolisian yang memang sudah berjaga di lokasi ini.
Dan aksi saling dorong tadi sempat terjadi di mana memang mereka kendaraan-kendaraan yang mereka bawa tadi sebelum mereka memulai aksi orasi ini.
Diparkir di sepanjang Jalan Medan Merdeka Barat ini.
Kemudian juga ditambah bahan kawat berduri oleh petugas kepolisian untuk mengantisipasi.
Eskalasi massa ini juga masih terpasang di sini, walaupun memang tadi ada kesepakatan bahwa kawat ini juga akhirnya untuk beberapa puluh meter.
Karena tadi sempat diulur sepanjang lebih dari 300 meter.
Tapi kemudian ini mendapat penolakan dari para peserta aksi dan kemudian mereka memaksa pihak kepolisian untuk menggulung duri tersebut agar memang mereka bisa.
Walaupun saat ini jumlah mereka masih terus bertambah, tapi kemudian memang mereka memaksa untuk berada di luar Taman Pandang atau jalur yang memang seperti biasa digunakan untuk para pendemonstran yang melakukan aksi di tempat ini.
Dan saat ini memang lebih sedikit teratur karena memang mereka dipaksa untuk masuk ke dalam daerah Taman Pandang Monas ini.
Agar mereka tidak mengganggu lalu lintas jalur Medan Merdeka Barat ini.
Kemudian polisi juga.
Membuat pagar betis begitu, kendaraan taktis juga sudah berjaga untuk mengantisipasi hal-hal yang memang tidak diinginkan.
Agar kemudian penyampaian aksi oleh.
Aliando ini bisa berjalan dengan baik.
Tadi saya mengatakan bahwa sampai saat ini belum ada keinginan atau komitmen antara para demonstran dengan pihak kepolisian untuk kemudian berunding begitu.
Kepada pihak-pihak tertentu untuk bertemu dengan pihak-pihak tertentu.
Karena kemudian kalau ke istana yang mereka harapkan untuk bertemu dengan presiden tentu tidak mungkin.
Selain juga memang karena Presiden saat ini sedang berada di Ambon untuk melakukan kunjungan kerja.
Namun belum ada informasi dari kantor presiden sendiri juga untuk menerima para demonstran ini untuk melakukan pertemuan atau semacam mediasi begitu.
Tapi kita terus memantau seperti apa kemudian jalannya demonstrasi ini.
Karena jalur Medan Merdeka Barat ini saat ini.
Memang sudah setengahnya digunakan untuk parkir kendaraan dari para pengemudi online ini.
Kemudian setengahnya lagi memang masih bisa dimanfaatkan oleh kendaraan-kendaraan yang akan melewati jalur ini.
Jadi ini memang antisipasi oleh pihak kepolisian.
Bagi masyarakat atau warga Jakarta yang memang melewati jalur ini tentu kemudian masih bisa.
Tentu dengan harapan tetap berhati-hati.
Karena jumlah masa pendemo sekarang masih terus bertambah.
Ini dari seluruh Jakarta akan berkumpul di tempat ini untuk menyampaikan aspirasinya.
Agar Permenhub 108 tahun 2017 ini bisa digugurkan begitu, Reinhardt. Baik, terima kasih Femi Afriyadi. Kita akan tunggu nanti.